Keluarga terpidana mati Zulfikar Ali berharap eksekusi terhadap warga negara Pakistan itu bisa dibatalkan demi hukum.
Mereka meminta pemerintah untuk memeriksa kembali perjalanan kasus yang menjerat terpidana kasus narkoba itu.
Yang dinilai keluarganya memiliki kejanggalan.
Berikut wawancara produser lapangan kami, Dimas Adityo, dengan Siti Rohani, istri dari Ali.
Saat ini saya sudah bersama Siti Rohani, istri dari Zulfikar Ali.
Warga negara Pakistan yang saat ini menjadi salah satu terpidana mati yang ditempatkan di sel isolasi.
Ibu Siti, kemarin Ibu sempat menjenguk Pak Ali. Bagaimana kondisi Bapak saat ini?
Kemarin ya namanya orang sakit ya Mas, kondisinya kemarin nggak bisa jalan juga, masih di kursi roda.
Udah gitu lemes, dia bilang nggak bisa berdiri, sempat dipapah juga.
Udah gitu pas kemarin kan dikasih makan ya sama di sana.
Sebelum makan sempat dicek gula, gulanya masih 400-an.
Itu sebelum makan, katanya dari pagi itu belum sempat makan apa-apa.
Terus yang terakhir juga dari rumah sakit kan trombositnya tuh cuma 36.000.
Leukosit cuma 1,8 ya gitu, badan sakit-sakit semua gitu.
Harapan Ibu sebagai istri dan keluarga apa?
Harapan saya ya kepada Presiden dan Jaksa Agung dan kepada aparat hukum di Indonesia.
Lagi gitu kasus-kasus yang akan dimajukan ke step selanjutnya.
Soalnya yang selama ini saya alami itu, kasus suami saya itu benar-benar jolim kalau saya bilang.
Soalnya tidak ada barang bukti sama sekali.
Tidak ada apa pun yang bisa disebutkan Bapak bisa dikenakan hukuman setinggi itu.
Saya pun tidak menyangka gitu. Sebelumnya kita nggak ngerti masalah hukum.
Tapi pas astagfirullah, saya bilang kok hukum di sini begini. Saya mau ngaduk ke mana-mana.
Nggak ada yang dengar saya. Kalau waktu itu juga saya mau minta tolong ke pengacara atau apa.
Setelah kita ngerti kan, setelah lewat pengadilan pertama itu mereka tanya kasusnya apa, Bu?
Narkoba, oh maaf kita nggak mau terima narkoba. Jadi kita harus ngadu ke mana gitu.
Jadi ibu dan keluarga yakin bapak ini hanyalah korban ya Bu ya?
Ibu akan mengajukan grasi ya, Bu ya?
Karena upaya terakhir, karena kita tidak ada upaya itu bukan berarti kita.
Suami saya bilang kemarin, grasi bukan berarti kita mengakui itu kita salah.
Cuman karena upaya hukum yang kita tempuh katanya tidak ada lagi.
Udah gitu, tapi kita belum mengajukan itu aja yang belum kita ajukan.
Bisa satu kali, sedangkan kasus Bapak itu belum terungkap gitu.
Kita harus mencari keadilan ke mana lagi gitu.
Kemarin saya sempat senang waktu pemerintah bilang mereka akan mereview semua kasus.
Melihat cek ulang sebelum proses selanjutnya, mereka mau cek ulang ini kasusnya udah benar apa belum.
Tapi sampai sekarang kok belum ada tindakan. Saya minta ke pemerintah tolong itu dipercepat.
Karena masih banyak korban-korban yang seperti suami saya itu.
Bukan hanya dia.
Masih banyak negara lain pun. Ini nyawa, Mas, nyawa, nyawa, nyawa manusia, bukan binatang.
Demikian wawancara kami dengan Siti Rohani, istri dari Zulfikar Ali.